Ratusan buruh dari berbagai konfederasi serikat pekerja serta partai buruh menggelar aksi unjuk rasa.
Untuk mengawal putusan judicial review Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 tentang Cipta Kerja atau Omnibus Law.
Aksi unjuk rasa digelar ratusan buruh dari berbagai konfederasi serikat pekerja.
Serta Partai Buruh di kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Masa buruh memasang spanduk berukuran besar di jembatan penyeberangan orang Patung Kuda.
Yang bertuliskan cabut Undang-Undang Cipta Kerja serta naikkan upah minimum 2024 sebesar 15%.
Buruh mengancam akan menggelar mogok nasional apabila Hakim Konstitusi memberikan keputusan yang tidak sesuai dengan tuntutan mereka.